Untuk menambah semangat siswa-siswi belajar di rumah selama pandemi COVID-19, Komando
Pertahanan Udara Nasional atau Kohanudnas TNI Angkatan Udara menggelar kuis interaktif
Online yang bernama Permainan Penjaga Langit. Kuis interaktif online ini digelar untuk mengajak
Siswa-siswi seluruh tanah air untuk menjawab soal pengetahuan umum, wawasan Nusantara, hingga seputar.
TNI Angkatan Udara. Tahap awal kuis melibatkan pelajar SMP, namun tak menutup kemungkinan kuis
Akan turut menyertakan pelajar SMA hingga perguruan tinggi. Panglima Komando Pertahanan Udara Nasional.
Marsekal Muda TNI Imran Baidirus menjelaskan, kuis ini bertujuan menambah wawasan serta membangun
Rasa patriotisme dan nasionalisme peserta walau berada di rumah. Kita mengisi waktu karena mereka
Saat ini tentunya banyak.
Berada di rumah dan kita berusaha untuk menambahkan pencerahan bagi mereka dalam hal cinta tanah air.
Kita buat kuis ini. Tetapi kalau ke depan peminatnya banyak, tidak menutup kemungkinan kita akan memperpanjang.
Ini atau kita evaluasilah ke depannya seperti apa. Yang penting tujuannya adalah bagaimana.
Memberikan suatu pencerahan untuk semangat cinta tanah air. Ratusan peserta telah
Berpartisipasi dalam kuis yang memiliki 50 soal dengan durasi pengerjaan selama 60 menit. Hadiahnya pun
Bermanfaat, yaitu kuota internet dengan nilai total 10 juta rupiah bagi 80 orang pemenang. Alhamdulillah.
Soalnya lagi libur kayak gini kan juga uangnya di lockdown. Iya, buat apa? Buat belajar dari rumah.
Juga kan kuota juga beli biasanya. Seneng banget dong.
Apa pertama registrasinya juga nggak bayar, terus.
Dapat menang tiba-tiba di Instagram menang 200.000. Oh, senang banget. Perhatian.
Kuis Penjaga Langit akan terus berlanjut tiap hari Kamis pukul 13 waktu Indonesia Barat. Jadi,
Bagi siswa-siswi yang tertarik dapat mengakses Twitter dan Instagram @penjagalangit9.
Tika Beremau, Indra Setiawan Widodo, Jakarta.